Pembunuhan Wayan Mirna Salihin akan memasuki babak akhir.
Ya, terdakwa perkara kematian Mirna ini, Jessica Kumala Wongso,
Akan menghadapi sidang putusan atau vonis dari majelis hakim yang akan digelar hari ini.
Kasus yang dihadapi Jessica Kumala Wongso cukup menyita perhatian publik.
Semua berawal ketika Wayan Mirna Salihin meninggal.
Usai meminum kopi Vietnam yang dipesan Jessica di Cafe Olivier.
Pada 6 Januari 2016,
Hasil pemeriksaan dari Puslabfor Polri menunjukkan.
Mirna meninggal karena keracunan sianida.
Kasus pun berlanjut di persidangan.
Sidang perdana Jessica digelar pada 15 Juni 2016 di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tim jaksa penuntut umum membeberkan sejumlah dakwaan.
Terkait keterlibatan Jessica atas kematian Mirna.
Namun dakwaan jaksa penuntut umum tersebut ditolak oleh Jessica dan tim kuasa hukumnya.
Sidang pembunuhan Mirna berlanjut hingga sidang ke-30.
Pada 17 Oktober 2016 yang lalu.
Agendanya adalah mendengarkan replik jaksa.
Dalam replik, jaksa penuntut umum menyampaikan bantahan.
Atas pledoi yang sebelumnya disampaikan Jessica dan kuasa hukumnya.
Penuntut umum tetap meyakini Mirna tewas.
Karena meminum kopi bersianida yang sengaja dimasukkan Jessica.
Setelah agenda mendengarkan replik jaksa digelar,
Sidang kasus pembunuhan Mirna kembali digelar pada 20 Oktober 2016.
Agendanya adalah mendengarkan duplik atau jawaban replik dari jaksa penuntut umum.
Dalam duplik, tim penasehat hukum Jessica menyebut kelemahan JPU.
Yang tidak bisa menghadirkan barang bukti atau saksi.
Yang menunjukkan atau melihat Jessica menaruh racun cyanida dalam kopi yang diminum Mirna.
Kini persidangan kasus pembunuhan Mirna akan memasuki babak akhir.
Hakim akan membacakan putusan mereka pada hari ini.
Sebelumnya, Jessica dituntut 20 tahun penjara.
Karena diyakini terbukti melakukan pembunuhan berencana.
Kini nasib Jessica tinggal menunggu ketukan palu majelis hakim.
Dan untuk mengetahui
Persiapan dan pengamanan jelang sidang vonis Jessica.
Kita telah terhubung dengan korespondensi.
CNN Indonesia Mahardika Utama di Pengadilan Negeri Pusat.
Ya, selamat pagi Dika.
Dika, hari ini adalah hari yang dinanti oleh banyak orang juga.
Termasuk juga mungkin keluarga dari Jessica dan juga keluarga Mirna.
Sejauh ini seperti apa pengamanan dan juga persiapan yang akan dilakukan?
Atau Pengadilan Negeri Jakarta Pusat hari ini?
Ya, selamat pagi Anissa dan Alfian.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada pagi hari ini sudah sedang bersiap-siap untuk dimulai.
Di belakang saya sudah tampak ada satu unit barakuda dari kepolisian yang disiagakan.
Untuk mengantisipasi terjadinya huru-hara selama jalannya persidangan atau setelah vonis dibacakan.
Dan pihak kepolisian dari Polda Metro Jaya juga menyiagakan sekitar lebih dari 300 personil polisi.
Untuk mengamankan jalannya persidangan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan saat ini di sebelah kanan saya tampak sejumlah tim pengamanan dari
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat juga tengah melakukan apel siaga untuk pengamanan persidangan pada hari ini.
Sementara itu terkait dengan persiapan lainnya, saya belum melihat adanya keluarga.
Baik itu dari pihak terdakwa Jessica Kumala Wongso ataupun juga dari pihak Wayan Mirna Salihin.
Yang tampak selalu hadir dalam setiap persidangan yang pada saat ini sudah memasuki sidang ke-30.
Atau sidang final yang akan segera dibacakan vonisnya pada pukul 10 nanti.
Jadi Ketua Majelis Hakim Kisworo akan mulai membacakan pertimbangan-pertimbangan hukum.
Yang nantinya akan diakhiri dengan ketuk palu vonis dari majelis hakim.
Sebelumnya, Jessica Kumala Wongso dituntut hukuman penjara 20 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum.
Jaksa menyatakan bahwa Jessica secara sah dan meyakinkan telah melakukan pola-pola perencanaan yang sistematis.
Untuk melakukan pembunuhan berencana dengan menggunakan kopi bersianida, meski selama persidangan tidak terungkap kapan.
Dan di mana.
Jessica menyimpan ataupun juga membeli sianida tersebut.
Tapi jaksa menyatakan bahwa ada bukti 5 gram sianida dalam kopi es kopi Vietnam yang diminum oleh Wayan Mirna Salihin pada 6 Januari lalu sebelum akhirnya meregang nyawa.
Dan selain itu pun juga ada bukti 0,2 mg per liter sianida dalam sampel lambung yang diambil dari tubuh Wayan Mirna Salihin.
Menanggapi dakwaan dan juga tuntutan dari jaksa penuntut umum dalam persidangan.
Yang menghadirkan lebih dari 27 saksi ini, Jessica Kumala Wongso lebih banyak menyangkal.
Dalam pledoi setebal 4.000 halaman yang dibacakan secara bergantian oleh tim kuasa hukum menyatakan bahwa.
Dakwaan dan juga tuntutan dari jaksa penuntut umum ini tidak berdasar dan tidak memiliki bukti-bukti yang cukup kuat.
Untuk menjerat Jessica Kumala Wongso dengan 340 atau delik pembunuhan berencana.
Di antaranya adalah dengan tidak adanya otopsi yang dilakukan oleh kepolisian atau dalam hal ini penyidik.
Untuk membuktikan kematian Wayan Mirna Salihin akibat keracunan sianida. Alfian dan juga Nisa.
Ya, Dika, jika pengunjung nanti dibatasi untuk tentunya melihat putusan sidang ini, bagaimana? Apakah ada tempat khusus yang disiapkan untuk para pengunjung yang datang ke PN Pusat?
Ya, saya memang belum melihat adanya tempat khusus untuk menampung para pengunjung yang diperkirakan akan memadati ruangan sidang pada hari ini mengingat.
Sejak dimulai pada bulan Juni lalu sampai
Pertengahan Oktober lalu, sidang dari terdakwa Jessica Kumala Wongso ini kerap dipenuhi oleh pengunjung.
Baik itu para pendukung dari Wayan Mirna Salihin ataupun juga warga biasa yang ingin mengawal jalannya persidangan memang kerap hadir dan memenuhi ruangan sidang.
Namun hari ini saya belum melihat adanya persiapan-persiapan khusus.
Namun pastinya nanti ruangan sidang memang tidak boleh melebihi dari kapasitas yang sudah ditentukan di ruang sidang utama di Pengadilan Negeri Jakarta.
Anissa dan Alfian.
Baik, terima kasih Mahardika Utama melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri.